Anda masih di CNN Indonesia Newsroom, pelaksanaan vaksinasi massal presisi di salah satu pusat perbelanjaan di Kota Tangerang, Banten.
Abaikan protokol kesehatan di tengah penerapan PPKM darurat.
Antrian ribuan peserta vaksin tak terhindarkan sehingga saling berdesakan tanpa ada jaga jarak.
Meski begitu, tidak ada upaya penertiban peserta dari petugas keamanan maupun penyelenggara.
Peserta yang kebanyakan adalah pekerja dan warga berusia di atas 18 tahun ini.
Mengabaikan protokol kesehatan dengan berbaris berkerumun tanpa ada jaga jarak.
Beberapa peserta mengaku khawatir terjadinya penularan COVID-19 di tengah kerumunan.
Namun mereka tetap di lokasi demi mendapatkan vaksin.
Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah mengaku.
Telah menerima laporan adanya kerumunan pelaksanaan vaksinasi massal dan telah menegur penyelenggara.
Ya, tadi saya dapat laporan, saya udah forward ke Pak Kapolres gitu ya. Mudah-mudahan bisa diatasi di sana gitu.
Kaitan vaksin itu kalau nggak salah ya.
Jadi memang sekarang antusiasme masyarakat.
Kaitan vaksin ini kan sangat tinggi.
Jadi kita sudah arahkan buat masyarakat yang mau divaksin agar mendaftarkan diri.
Ya, ke lingkungan-lingkungan, ke RW, ke RT, dan semua penyelenggara vaksin harus melakukan pendaftaran.